Iya, cepetan.
Mending aku lapor aja sama Nesa.
Kalau target sudah ada di tempat yang aman.
Aku berhasil lolos.
Sekarang aku sudah di gudang.
Target sudah aman.

Harus keluar.
Om jahat itu kan kunci pintunya.
Aduh mas, aku gak tahu nih mas.
Kepala aku sakit banget.
Kayak ini gara-gara tadi kepanasan deh.
Aduh mas, aku gak kuat nih, mas.
Kayaknya aku perlu istirahat.
Ikut nyari Tasya lagi, Mas.
Kalau aku paksain nanti takutnya aku malah nyusahin kamu, sayang.
Yaudah kalau gitu sekarang kamu ke antar ke apartemen ya.
aku gak mau
aku gak mau
Aku gak mau ngerepotin kamu.
Aku nanti pulang naik taksi aja ya.
Aku berhenti di depan.
Mas, aku turun di sini aja ya.
Tuh ada taksi.
Biar aku pulang naik taksi aja.
Kabarin aku kalau kamu udah ketemu sama Tasya.
Pak Mel pindah depan aja.
Bapak takut ya dibilang supir saya?
Pak.
Taksi ya, Pak.
Pak, Bapak nggak curiga apa sama nyonya?
Perasaan dari tadi kan nyonya kan nggak apa-apa, kenapa tiba-tiba sakit kepala?
Dari tadi sikapnya aneh sih, kayak ada yang disembunyiin.
Nah kan sama, Meli juga ngerasain kayak gitu.
Pak, Pak Raka, saya mohon sadar dong, Pak.
Kita di daerah Menteng.
Kita gagal mengejar penculik itu, Nay.
Bapak gak perlu minta maaf.
Orang yang harusnya disalahkan di sini itu saya, Pak.
Harusnya saya dengerin apa kata bapak tadi.
Tapi seharusnya tadi kamu ikutin penculik itu.
Ya enggak dong.
Gak mungkin saya ninggalin Bapak sendirian gitu aja.
Saya takut kok terjadi apa-apa sama Bapak.
Bapak sampai seperti ini tuh gara-gara saya.
Saya belum bisa bantu kamu ngejar Bening.
Tapi nanti kalau saya sudah fit,
Kamu nggak boleh larang saya untuk bantuin kamu ngejar Bening ya.
Mimisan lagi.
Jangan terlalu dongak.
Nanti takutnya darahnya masuk ke tenggorokan.
Di sekitar sini ada klinik nggak?
Ke sana sekitar 3 km.
Boleh minta tolong disetirin sampai ke rumah sakit ya nggak, Mas?
Saya, Mas.